Selamanya kalian di atas.
Saat nanti.
Miskin dari kami. Dia nggak tahu siapa.
Kita. Walaupun kita bangkrut.
Akan minta pertolongan kalian.
nanti kita terlambat
Gunanya. Ayo masuk. Tante maafin Mama. Ayo masuk.
Nanti Pak Maman akan nyusul ke sana.
terima kasih dx
Kita terlambat. Ayo, Nana.
Hari terakhir saya kerja di rumah ini.
Anak Bapak sepuh.
Gak mau saya ada di sini lagi.
Tapi semua amanah Bapak Sepuh.
Menjaga keluarga ini.
Sudah saya laksanakan.
Semoga Bapak Sepuh tenang di sana.
Aku senang banget dengar suara kamu lagi.
Halo Tania, senang banget bisa dengar suara kamu lagi.
Bukan.
Naratama.
Ini aku Naratama.
Aku baru aja sampai dan.
Ini nomor handphone aku yang.
Lo sekarang udah balik Jakarta ya?
Udah apa? Lulus S2 ya?
Waktu itu yang di Belanda.
Dengan predikat cum laude.
Aku punya oleh-oleh buat kamu.
Nggak usah repot.
Sama sekali enggak.
Aku sekarang di jalan.
Aku langsung ke rumah sakit tempat kamu kerja ya.
Gue lagi sibuk banget.
Cuma 5 menit, nggak lebih dari itu.
Ya, aku di jalan sekarang.
Kamu tunggu ya.
Enggak benar, kamu nggak usah ke sini.
Udah kuliah di Belanda.
Tetep aja nggak ngerti artinya ditolak.
Jakarta, aku pulang sekarang.
Kamu.
Kak, kakak sekarang udah di mana?
Aku sama mama papa udah mau nyampe nih.
Nona, kenapa sih kamu bawel banget?
Aku kan masih di rumah sakit.
Iya, nanti kalau shift aku udah selesai, aku pasti datang.
Kak, hari ini tuh hari pernikahan aku.
Kakak kenapa nggak cuti aja sih, Kak?
Nona, aku kan masih dokter baru di sini.
Aku nggak bisa ambil cuti sembarangan, oke?
Nanti aku pasti datang.
Udah deh, jangan ngomel melulu ya.
Aku udah pusing nih di sini.
Mah, ini dari kecil tuh dia selalu lebih ngebela pekerjaannya dibanding aku.
Aku nggak ngerti kenapa deh.
Apa jangan-jangan gara-gara aku nikah duluan?
Kamu gak usah mikir yang aneh-aneh.
Kakak kamu pasti datang.
Ya udah. Terus kalau Bang Faldo kenapa?
Kenapa Bang Faldo nggak pulang?
Nih Amrik sekarang.
Emangnya dia nggak pengen apa ngeliat aku nikah gitu?
Bukannya nggak mau.
Kakak kamu kan lagi sibuk balapan mobil di sana.
Kamu tahu sendiri kan?
Kalau kakak kamu dari dulu ingin sekali jadi pembalap terkenal.
Tuh, tuh kan.
Semua tuh egois, tau gak?
Gak ada yang peduli sama pernikahan aku.
Mama udah dong dandannya, kenapa sih?
Malah cuekin aku lagi sekarang.
Sayang, sikap manja kamu ini harus kamu rubah.
Ingat loh, sebentar lagi kamu akan jadi istri orang.
Ngapain aku harus berubah?
Jody udah cinta aku apa adanya kok. Aku nggak.
Lo berubah-berubah.
Masa bisa begitu?
Apa nggak ada jalan lain?
Papa bisa nggak sih urusin pekerjaan Papa tuh ntar aja?
Hari itu hari pernikahan aku, kenapa sih nggak ada yang fokus sama aku aja?
Ma, tenanglah, Ma.
Widono akan kawin sama orang kaya.
pasti urusannya bisa diaturin
Ya, tenang aja, Ma.
Tante, selamat ya.
Iya, makasih ya, Tante.
Makasih ya kalian udah mau datang. Well, well.
Den, dari zaman SMA kamu benar-benar nggak berubah.
Kampungan dan degil.
Papa, Papa penting ya ngomentarin baju orang?
Atau mendingan kalian makan sekarang.
Biar tamu-tamu saya tidak ada merasa risih dengan kalian.
Eh, Irwinsyah.
Mulut nyinyir kamu itu kayak perempuan ya.

Yang mestinya dijaga tuh mulut suami kamu.
Jangan mentang-mentang kaya ya, petantang petenteng.
Eh, ingat ya, roda kehidupan itu berputar.
Tidak selamanya kalian di atas.
Suatu saat nanti kalian bisa jatuh dan bangkrut dan lebih miskin dari kami.
Dia nggak tahu siapa besan kita.
Walaupun kita bangkrut, kita nggak mungkin akan minta pertolongan kalian.
Apa sih yang kalian punya?
Tuh, Pak, lihat.